Dan kami ajak Anda bergabung dengan Kejaksaan Agung mengikuti konferensi pers dari Jaksa Agung M. Prasetyo.
Humphrey Ejike alias Doktor, ya, juga laki-laki 41 tahun, warga negara Nigeria juga, tertangkap tangan di Jalan Wahid Hasyim, Tanah Abang, Jakarta Pusat pada tanggal 2 Agustus 2003 dengan barang bukti 1,7 kg heroin.
Dan ini tentunya kalau digunakan.
Itu akan merusak setidaknya 3.400 hampir sampai 4.000-an orang.
Proses hukumnya juga sudah dilalui semuanya, yaitu putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat pada 6 April 2004 dengan vonis dan sanksi pidana yang dijatuhkan adalah hukuman mati.
Kemudian yang bersangkutan mengajukan upaya hukum banding ke Pengadilan Tinggi DKI Jakarta.
Yang pada tanggal 22 Juni 2004 menolak permohonan atau menguatkan putusan pengadilan negeri dengan tetap menjatuhkan pidana mati.
Begitupun yang bersangkutan terpidana doktor ini mengajukan upaya hukum kasasi ke Mahkamah Agung.
Dan oleh Mahkamah Agung pada 4 November 2004 telah ditolak dan tentunya menguatkan putusan-putusan pengadilan sebelumnya.
Terpidana ini juga dua kali mengajukan permohonan peninjauan kembali ke Mahkamah Agung dan kedua-duanya juga ditolak.
Karena tadi sama alasannya, tidak ada kekeliruan dalam penanganan perkara ini dan tidak ditemukan bukti baru.
Penolakan itu disampaikan Mahkamah Agung untuk PK yang pertama tanggal 27 September 2007 dan PK yang kedua 18 Mei.
Jadi baru-baru ini.
Yang bersangkutan mengajukan lagi PK-nya dan untuk kedua kalinya juga ditolak dan tidak dikabulkan oleh Mahkamah Agung.
Di saat terakhir memang almarhum dokter ini sempat mengajukan gerasi melalui pengacaranya.
Di detik-detik terakhir mengajukan gerasi.
Tetapi gerasi yang diajukan tentunya secara hukum.
Kita bisa menyatakan sudah lewat waktu.
Karena berdasarkan pasal 7 ayat 2 Undang-Undang tentang Gerasi, Undang-Undang Nomor 5 tahun.
2010, tenggat waktu untuk mengajukan gerasi bagi terpidana ini sudah terlewati.
Saya ingin sampaikan bahwa pengajuan gerasi itu menurut Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2010.
Itu diajukan selama lambatnya 1 tahun semenjak putusan pengadilan memiliki kekuatan hukum tetap.
Dan kalaupun beberapa saat yang lalu ada putusan Mahkamah Konstitusi yang meniadakan batasan waktu ini.
Kami sudah mengadakan koordinasi dan minta penjelasan langsung kepada Mahkamah Konstitusi.
Mahkamah Konstitusi tentang peniadaan pembatasan waktu pengajuan gerasi ini.
Sesuai dengan dan sama dengan pendapat kami juga tidak berlaku surut.
Jadi putusan MK terakhir ini tidak bisa diberlakukan kepada para terpidana-terpidana yang bersangkutan.
Ketiga adalah Michael Titus Ikweh.
Laki-laki 36 tahun, tertangkap tangan juga di Villa Melati Mas BSD.
Tangerang dengan barang bukti 663 gram heroin pada 22 Agustus 2002.
Kalau kita lihat barang buktinya memang 600.
Lebih sedikit daripada para terpidana lain tadi yang disebutkan.
Hanya saya ingin sampaikan bahwa yang bersangkutan Michael ini.
Dia juga berperan sebagai penyedia, sebagai distributor, dan sebagai orang yang selama ini.
Memenuhi semua permintaan dari pengedar-pengedar lain ketika memerlukan barang-barang haram tersebut.
Nah, untuk Michael ini pun melalui proses hukum yang semuanya sudah dilalui.
Yaitu putusan Pengadilan Negeri Tangerang.
Diputus dengan pidana mati.
Selanjutnya yang bersangkutan juga mengajukan upaya hukum banding ke Pengadilan Tinggi Bandung.
Dan pada 12 Januari 2014.
Menguatkan putusan Pengadilan Negeri Tangerang.
Yaitu pidana mati.
Sementara untuk putusan kasasi Mahkamah Agung yang diajukan oleh terpidana bersangkutan.
Pada 16 Juli 2004.
Juga telah diputus dengan menolak permohonan kasasi.
Dengan demikian tentunya jenis pidananya tetap sama.
Yaitu pidana mati.
Yang bersangkutan juga dua kali.
Dua kali mengajukan permohonan peninjauan kembali ke Mahkamah Agung.
Dan kedua-duanya tidak dikabulkan.
Tidak pengabulannya itu melalui putusan Mahkamah Agung tanggal 10 Oktober 2010.
Dan 20 Juli 2016.
Baru-baru ini.
Beberapa hari yang lalu.
Ditolak Mahkamah Agung.
Dan yang bersangkutan.
Juga tidak mohon pengampunan atau gerasi dari presiden.
Terakhir yang kita eksekusi dini hari tadi adalah.
Alias Budi bin Haji Nanang Hidayat.
Saya rasa kita semua tahu persis.
Tokoh yang satu ini.
Tokoh bandar dan pengedar narkoba yang satu ini.
Yaitu Saudara Freddy Budiman.
Yang justru di samping.
Yang bersangkutan tertangkap tangan dengan barang bukti yang cukup spektakuler jumlahnya.

Yang bersangkutan berumur 39 tahun.
Warga negara Indonesia.
Dan tertangkap tangannya di Jalan Kamal Raya, Jakarta Barat.
Pada hari Jumat seperti sekarang ini.
Tanggal 25 Mei tahun 2000.
Jadi 4 tahun yang lalu.
Saya ingin sampaikan bahwa untuk Freddy Budiman ini.
Kendatipun yang bersangkutan sudah divonis pidana mati.
Oleh baik pengadilan negeri, pengadilan tinggi maupun Mahkamah Agung.
Meskipun dari balik penjara.
Yang bersangkutan sempat bahkan pernah tertangkap kembali.
Memproduksi narkoba di dalam penjara.
Waktu yang bersangkutan menghuni lembaga pemasyarakatan khusus Cipinang.
Beberapa kali tertangkap tangan jaringannya, ya.
Sebagai pengedar dan bandar narkoba.
Dan ternyata ditemukan cukup bukti.
Bahwa jaringan-jaringan yang tertangkap kemudian ini pun.
Di bawah kendali dari Freddy Budiman.
Dengan barang bukti dalam jumlah yang sangat besar.
Pengadilan Negeri Jakarta Barat pada 15 Juli.
Memutus perkara Freddy Budiman ini dengan pidana mati.
Begitupun Pengadilan Tinggi Jakarta.
Ketika yang bersangkutan mengajukan upaya hukum banding.
Pun menguatkan putusan Pengadilan Negeri Jakarta Barat.
Dan Mahkamah Agung.
Melalui putusan kasasinya pun.
Menolak permohonan kasasi yang diajukan bersangkutan.
Saudara Freddy Budiman.
Mengajukan peninjauan kembali ke Mahkamah Agung.
Dan pada tanggal 22 Juli 2016.
Bersamaan waktunya dengan.
Hari Bakti Adiaksa ke-56 kemarin.
Mahkamah Agung telah menolak permohonan peninjauan kembalinya.
Jadi di sini saya bisa sampaikan bahwa.
Semua hak hukum, baik putusan PN.
Pengadilan tinggi maupun Mahkamah Agung sudah dipenuhi semua.
Termasuk juga upaya hukum luar biasa peninjauan kembali.
Saya ingin sampaikan juga bahwa.
Dilihat dari apa yang saya ceritakan tadi.
Maka saya bisa menyatakan bahwa.
Keempat terpidana mati tersebut.
Memiliki peran yang demikian penting dan besar.
Di kalangan sindikat jaringan peredaran narkoba di Indonesia ini.
Baik sebagai bandar, sebagai pemasok, sebagai penyedia.
Sebagai pengedar, bahkan sebagai pembuat.
Termasuk juga tentunya sebagai pengimpor.
Dan mungkin juga mengekspornya kembali.
Ke luar negeri.
Saya ingin juga sampaikan kepada semua pihak.
Betapa Indonesia sekarang ini.
Bukan lagi dijadikan sebagai tempat transit.
Atau sebagai tempat untuk pemasaran narkoba jenis apa pun.
Tetapi bagi para terpidana mati ini.
Indonesia dijadikan sebagai lahan usaha.
Dan sebagai lahan kegiatan mereka.
Untuk menjalankan praktek-praktek kejahatannya.
Jadi saudara sekalian,
Mereka bukan saja sekedar sebagai.
Saya katakan Indonesia ya.
Sekali lagi bukan sekedar dijadikan sebagai daerah tujuan pemasaran.
Tetapi juga cenderung menjadi negara produsen.
Pengimpor, pengekspor, distributor.
Bahkan bagian dari pusat jaringan narkoba internasional.
Ini satu hal yang patut menjadi concern dan perhatian kita bersama.
Saya juga ingin mengingatkan kembali.
Demikian semakin masifnya.
Semakin agresif dan sistematisnya praktek kejahatan.
Yang dilakukan oleh sindikat-sindikat jaringan narkoba.
Ini di negara kita.
Yang tentunya kita semua tahu bahwa sekarang.
Kejahatan narkoba, peredaran narkoba ini.
Sudah merambah sampai ke daerah-daerah.
Bukan hanya di pusat-pusat dan ibu kota provinsi.
Di kota besar saja.
Tapi juga sampai di kota kecil, bahkan sampai ke desa-desa.
Korbannya pengguna bahkan sudah masuk ke dunia pendidikan.
Ini satu hal yang sangat memprihatinkan kita.
Sekolah-sekolah, bahkan kampus.
Termasuk bahkan guru besar pun, dosen.
Ada yang sudah sempat menjadi korban penyalahgunaan narkoba ini.
Kejahatan narkoba atau penyalahgunaan narkoba.
Juga sudah masuk dan merambah sampai ke lingkungan rumah tangga.
Sasarannya adalah segenap lapisan masyarakat dan profesi.
Bukan hanya anak-anak muda, tapi juga termasuk anak-anak kecil.
Di bawah umur pun.
Sudah mulai dicoba untuk dijadikan sasaran penyalahgunaan narkoba.
Saat ini berdasarkan data yang kita peroleh.
Dari pihak-pihak terkait.
Korban penyalahgunaan narkoba di Indonesia ini.
Sudah mencapai 5 juta orang lebih.
Dari 5 juta itu 1,5 juta di antaranya sudah tidak mungkin diobati lagi.
Jadi sudah menjadi sampah masyarakat.
Dan saya ingin sampaikan bahwa hampir 40 sampai 50 orang setiap harinya.
Meninggal dunia karena korban penyalahgunaan narkoba ini.
Dan saya ingin sampaikan juga bahwa sepanjang yang saya terima.
Dari kejaksaan-kejaksaan daerah.
Adalah mereka yang terlibat kejahatan narkoba ini.
Saudara sekalian, untuk kesekian kalinya saya ingin sampaikan bahwa.
Eksekusi mati bukanlah hal yang menyenangkan.
Tetapi harus tetap kita laksanakan.
Demi untuk menyelamatkan bangsa ini. Saya
Saya memahami munculnya banyak komentar dan pertanyaan.
Tentang mengapa eksekusi tahap ketiga ini.
Ternyata hanya 4 orang.
Dari rencana semula yang diperkirakan akan lebih dari itu.
Komentar yang cenderung bernada menyalahkan, mencurigai, dan mempertanyakan ini.
Dapat saya maknai justru.
Sebagai sebuah dukungan.
Bahwa eksekusi mati terhadap para pelaku kejahatan narkoba.
Bandar dan pengedar tetap harus gencar dilaksanakan.
Meskipun di sisi lain, baik di dalam negeri maupun di luar negeri.
Masih ada saja pihak-pihak yang memberikan komentar sebaliknya, menolak, dan sebagainya.
Saudara sekalian, inilah situasi dan kenyataan yang sedang kita hadapi.
Dari waktu ke waktu.
Setiap kali kita akan melaksanakan eksekusi terhadap pidana mati ini.
Semua kenyataan tersebut tentunya patut didengarkan dan diperhatikan.
Karena di sini rasanya kita semua faham.
Dan harus memahami.
Bahwa yang benar itu belum tentu baik.
Begitupun sebaliknya yang baik juga belum tentu benar.
Ya, sekarang kita harus mencari yang baik dan yang benar.
Begitupun dalam pelaksanaan pidana mati ini.
Nanti tentunya tinggal dari sudut mana kita memandangnya.
Saudara sekalian, tapi kembali demi menyelamatkan kelangsungan hidup bangsa ini.
Bagaimanapun para pelaku kejahatan narkoba, baik bandar, produsen, pengedar, penyedia, dan sebagainya ini.
Tetap harus dilakukan.
Ketika yang bersangkutan melalui proses hukum yang panjang.
Dilaksanakan dengan penuh kecermatan dan ketelitian.
Dan telah memiliki kekuatan hukum tetap.
Harus kita laksanakan.
Kita juga harus tetap memperhatikan.
Dan berangkat dari semua pertimbangan.
Dan semua hal-hal yang harus dipenuhi.
Baik dari sisi yuridis maupun dari sisi non yuridisnya.
Oleh karena itulah kemungkinan dinamika dalam pelaksanaan eksekusi mati ini selalu akan kita hadapi.
Saudara sekalian, saya juga ingin sampaikan bahwa.
Semua permintaan terakhir dari para terpidana yang telah kita eksekusi dini hari tadi.
Telah sepenuhnya kita penuhi.
Termasuk permintaan di mana dan bagaimana.
Jenazah mereka diperlakukan.
Di mana dimakamkan.
Dan ke mana dikirimkan.
Kita ambil contoh Freddy Budiman misalnya.
Yang bersangkutan pada pesan terakhirnya minta dimakamkan di Surabaya.
Redi Budiman juga minta untuk dikumpulkan anak-anak yatim.
Diminta untuk mendoakan yang bersangkutan dan itu pun sudah kita penuhi.
Begitupun untuk terpidana yang lain.
Ada dua di antaranya yang meminta jenazahnya dikirimkan ke negaranya di Nigeria.
Hanya berdasarkan ketentuan undang kita, Undang-Undang Nomor 2 PNPS 64.
Kewajiban kita hanya menyerahkan jenazah itu di pelabuhan pemberangkatan terdekat.
Ya, jadi kita tidak mungkin untuk menyerahkan dan mengantar ke negara masing.
Kita akan serahkan melalui keluarganya atau kedutaan besarnya.
Untuk kemudian tentunya mereka yang akan memberangkatkan memenuhi permintaan terakhir.
Dari terpidana yang bersangkutan.
Sementara satu lagi yang lain meminta terlebih dahulu dikremasi.
Sebelum dikirimkan ke negaranya.
Dan hari ini juga rencana akan dikremasi di salah satu krematorium di Jawa Tengah.
Kami tentunya seperti halnya yang lain turut merasa berduka cita.
Atas meninggalnya mereka, para terpidana mati ini setelah harus menjalani hukuman matinya.
Duka cita juga kami sampaikan baik kepada keluarganya maupun kepada negara.
Di mana terpidana mati yang bersangkutan berasal.
Jaksa hanya bertugas dan kewajiban untuk melaksanakan putusan pengadilan.
Yang memiliki kekuatan hukum tetap.
Jadi jaksa hanya melaksanakan perintah undang-undang.
Dan ini yang harus dilaksanakan dengan sebaik-baiknya.
Saudara sekalian, secara khusus saya ingin menjelaskan, ini penting.
Kejaksaan Agung memang pernah.
Menyampaikan informasi kepada saudara sekalian.
Bahwa kemungkinan, saya katakan kemungkinan kalau tidak ada perubahan.
Yang akan dieksekusi adalah sebanyak 14 terpidana mati.
Saya katakan kemungkinan dan kalau tidak ada perubahan ini adalah belajar dari pengalaman yang lalu.
Ketika di detik-detik terakhir pada eksekusi.
Terpidana mati tahap kedua.
Pada detik-detik terakhir menjelang eksekusi ternyata harus ada yang ditangguhkan.
Karena sebab-sebab tertentu.
Anda sekalian ingat dengan Mary Jane Veloso dari Filipina.
Yang justru pada saat-saat terakhir, pada detik terakhir.
Itu ada permintaan dari pemerintahnya untuk ditangguhkan pelaksanaan eksekusinya.
Karena yang bersangkutan masih diperlukan sebagai saksi dalam perkara human trafficking.
Di mana yang bersangkutan dinyatakan sebagai korbannya.
Jadi sekali lagi belajar dari pengalaman waktu itu.
Kejaksaan Agung waktu itu menyampaikan kalau tidak ada perubahan, yang dieksekusi adalah 14 orang.
Nah, ternyata itu semua benar. Karena tadi pagi.
Menjelang dilaksanakan eksekusi dan setelah dilaksanakan eksekusi.
Jaksa Agung Muda Pidana Umum.
Selaku koordinator pelaksanaan eksekusi sebagai tim di lapangan.
Ternyata melaporkan bahwa setelah dilakukan pembahasan bersama-sama dengan unsur-unsur terkait di daerah.
Ada Kapolda di sana, ada salah seorang direktur konsuler Kementerian Luar Negeri.
Yang dari hasil pengkajian itu.
Empat orang yang memang perlu untuk dieksekusi pada dini hari tadi.
Jadi sementara yang 10 lainnya akan kita tentukan kemudian.
Jadi penangguhan ini tentunya setelah melalui pengkajian secara komprehensif dan begitu cermat.
kita akan mencari penerangan yang lebih kecil
Menghindari segala kemungkinan kesalahan.
Baik dari sisi aspek yuridis maupun non yuridis.
Kita inginkan semua aspek itu tidak ada yang terusik atau terlanggar.
Sehingga dengan demikian.
Saya selaku Jaksa Agung menerima apa yang diputuskan oleh tim lapangan ini.
jadi dengan demikian
jadi dengan demikian
tanggung jawab diambil
Ambil sepenuhnya bahwa penangguhan penahan memang perlu dilakukan.
Sekali lagi, pelaksanaan eksekusi mati untuk terpidana yang lain.
Itu akan kita tentukan kemudian pada saat-saat yang tepat yang akan ditentukan nanti.
Kepada segenap pihak yang telah mendukung.
Dan berperan aktif memperlancar keberhasilan pelaksanaan eksekusi ini.
Saya memberikan apresiasi, penghargaan dan ucapan terima kasih yang setinggi-tingginya.
Yang telah bekerja keras dengan cukup menghadapi berbagai resiko.
Yaitu jajaran Polri.
Baik di Mabes Polri maupun jajaran Polri di daerah Jawa Tengah.
Kepada jajaran Kementerian Luar Negeri.
Jajaran Kanwil Hukum dan Hak Asasi Manusia Jawa Tengah.
Jajaran petugas Lembaga Pemasyarakatan Nusa Kambangan.
Pemda Cilacap.
Kanwil Kesehatan.
Kanwil Agama Jawa Tengah.
Termasuk juga masyarakat Cilacap yang telah membantu dengan terjaganya.
Suasana kondusif dilaksanakannya eksekusi ini.
Ucapan terima kasih juga kita sampaikan kepada kedutaan besar, kedutaan besar.
Yang warga negaranya harus menjalani eksekusi di Indonesia ini.
Kepada semua pihak yang masih belum sepaham dengan perlunya dilaksanakan hukuman mati ini.
Saya berharap kiranya bisa memakluminya.
Sementara kepada segenap.
Jajaran kejaksaan yang bertugas di lapangan.
Dan kepada para jaksa yang telah menangani perkaranya selama ini.
Saya juga memberikan apresiasi dan penghargaan serupa.
Perjuangan melawan kejahatan narkoba masih belum berakhir dan harus tetap kita lanjutkan.
Tetap kita jaga kesungguhan kita.
Ketegasan sikap kita.
Dan tentunya juga konsistensi kita.
Semoga Tuhan Yang Maha Kuasa memberikan kekuatan kepada kita sekalian.
Sekian, terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi.
Warahmatullahi wabarakatuh. Salam.
kalau ini pak

Satu-satu ya.
Ditundanya salah satu terpidana mati, apakah juga terkait dengan surat dari mantan Presiden B.J. Habibie kepada Presiden Jokowi untuk tidak melakukan eksekusi atau membatalkan eksekusi mati terhadap Zulfikar?
Saya sudah katakan tadi.
Baik yuridis maupun non yuridis.
Kita perhatikan dan pertimbangkan ya.
Jadi kita tidak boleh spesifik seperti itu.
Jadi semuanya tentunya kita perhatikan.
Baik yang yuridis maupun non yuridis tadi.
pertanyaan yang pertama
pertanyaan yang pertama
ini ada sepuluh ketidaknapi yang batal
jadi informasi tentang mungkin

atau seperti apa
jika iya mungkin bisa diinspirasikan lebih lebih
Lalu ingin konfirmasi.
Pak untuk Freddy Budiman.
Ini untuk putusannya yang
itu peka pertama

Pertama atau kedua atau setelah.
lalu selanjutnya untuk sepuluh terpidana
ini hasilnya seperti apa
Juli 2016, Freddy Budiman ini.
apakah ini maksudnya akan sepuluh terpidana ini masuk
untuk gelombang selanjutnya
Untuk 10.
atau seperti apa

apa yang dipecah juga
Wah, banyak banget pertanyaan. Itu aja deh, Pak. Terima kasih. Apa?
Pertama apa tadi?
Juga ya.
10 pertimbangan.
Jadi begini, saya kan tidak ada di sana.
Saya masih menunggu Jaksa Agung Muda.
Pidana umum ketika nanti datang langsung kemari.
Kita akan evaluasi kembali.
Dari hasil kajian mereka yang pasti mengatakan.
Yang memang sudah selayaknya harus dieksekusi.
Dini hari tadi adalah 4 orang itu.
Dari sisi bobot perbuatannya.
Juga dari sisi lain.
Jadi kedua mengenai masalah Freddy Budiman.
Dia hanya mengajukan PK satu kali.
Dan ketika PK-nya tidak dikabulkan,
Yang bersangkutan memang sudah siap untuk dieksekusi.
Ya, itu yang kita hargai juga dari yang bersangkutan.
Dan dia juga menyatakan permintaan maafnya.
Kepada masyarakat bangsa Indonesia.
Atas kesalahan besar yang sudah dibuatnya selama ini.
Ya. Dari informasi yang kami dapatkan, DPK kedua berarti tidak pernah diterima DPK upaya hukum. Tidak.
Ada PK kedua. Ya.
tidak ada pk kedua
Pertama yang baru diputus oleh Mahkamah Agung 22 Juli yang lalu.
Itu tidak dikabulkan.
Dan yang bersangkutan sudah menyatakan siap untuk dieksekusi.
pak bolehkah kita lihat lagi pak
Iya nanti.
Kan sudah saya katakan tadi.
Kita akan lihat nanti pada saat yang tepat.
Kita kaji kembali segala aspeknya.
Yang pasti tidak akan pernah berhenti.
Kita melakukan eksekusi terpidana mati narkoba.
Yang telah memiliki kekuatan hukum tetap putusannya.
pak pak pak pak
Pak, terkait untuk BD Sudrajat, Pak.
Setelah EBB.
Kejahatan narkoba adalah musuh dunia.
Dan sekarang ini Indonesia menjadi.
Daerah yang kita nyatakan sebagai darurat narkoba yang harus kita perangi.
Jadi saya pikir PBB pun kita harapkan bisa memahami itu.
Ya, ini melalui kedaulatan hukum kita.
Dan ini fakta kenyataan yang dihadapi oleh bangsa Indonesia.
Yang tidak bisa dibiarkan.
Jadi katakanlah meskipun PBB memberikan seruan seperti itu.
Kejahatan narkoba adalah
Musuh dunia.

Pak, kenapa keputusannya terkesan di sangat menit-menit terakhir, Pak? Sementara Bapak sebelumnya telah menyatakan bahwa ada sekitar 14 orang, Pak. Namun pada

namun pada akhirnya
saya sudah jelaskan tadi kan
Kita belajar di pengalaman yang lalu.
Ketika tahap kedua.
Ternyata detik-detik terakhir.
Ada salah satu di antara yang.
Karena alasan tertentu.
Nah, ini pun demikian, ternyata benar.
Dari laporan Jampidum yang sekarang di lapangan.
Yang mengkoordinir pelaksanaan eksekusi.
Ternyata setelah dilakukan pengkajian kembali.
Bersama yang lain ya.
Ada unsur kepolisian, ada Kemenlu di situ.
Mereka akhirnya memutuskan yang dieksekusi.
Empat orang dulu.
Dan itu disampaikan pada saya.
Saya bisa memahami dan saya terima.
Dengan demikian tanggung jawab beralih ke saya.
Ya kenapa-kenapa nanti kita kenal ya.
Mana yang perlu kita prioritaskan dan mana.

Juga harus melihat aspek yang lain kan.
Tujuan hukum dan kepastian hukum juga ada aspek lain yang harus juga diperhatikan. Ya.
Kita inginkan bahwa semua perkara itu harus berakhir dengan putusan.
Dan putusan itu dilaksanakan oleh jaksa.
Untuk putusan jenis hukuman apa pun.
Saya tidak mendengar tekanan diplomatik.
Kalau himbauan mungkin ada, tapi tekanan diplomatik tidak ada.
Saya tidak merasa seperti itu, karena bagaimanapun kita harus menegakkan hukum di negara kita sendiri.
Kita harus menghormati kedaulatan hukum negara kita yang tentunya ini menjadi pertaruhan kita.
Ya. Ya.
Kan bukan dari negara-negara yang warga negaranya dieksekusi.
Saya dengar dari Inggris pun juga ada himbauan, dari Australia ada himbauan.
Tapi semuanya itu mereka harus menghargai dan menghormati kedaulatan hukum kita.
Sebagaimana kita juga menghargai, menghormati kedaulatan hukum mereka.
Ya. Tapi kita tetap melakukan Terpidana mati itu akan ada jilid 4 dalam waktu dekat atau seperti apa? Ya kalau ada 1, 2, 3 ya diharapkan belum habis, 4, 5 dan seterusnya.
Saya belum bisa pastikan tahun ini tahun kapan. Ya.
Saya ini apanya?
Oh ya, enggak lah, kita kan nanti masih berjalan terus ya.
Yang penting kita pertanggungjawabkan dengan baik.
Oke, cukup ya.
Cukup ya?
Kurang lebihnya mohon maaf.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita sekalian.
Ya, baru saja Anda menyaksikan keterangan Jaksa Agung M. Prasetyo.
Langsung dari kantor Kejaksaan Agung Republik Indonesia.
Ia menguraikan upaya hukum para terpidana mati.
Termasuk gerasi yang sudah diajukan oleh 4 terpidana mati yang sudah dieksekusi hari ini.
Ia mengonfirmasi empat terpidana mati yang dieksekusi adalah Freddy Budiman,
Seluruhnya terkait kasus narkotika, hak hukum yang diupayakan oleh mereka juga sudah diakomodasi oleh pemerintah Republik Indonesia.
Selain itu, keempat terpidana dinilai merupakan orang-orang yang punya peran utama di peredaran terkait peredaran narkoba di Indonesia.
Jaksa Agung M. Prasetyo juga mengatakan bahwa eksekusi mati merupakan bukan hal yang menyenangkan.
Tapi ia mengatakan ini dilakukan demi menyelamatkan bangsa.
Ini juga mungkin sekaligus menjawab permohonan atau surat yang beredar selama ini.
Mungkin dari Presiden ketiga Republik Indonesia meminta eksekusi mati dihentikan.
Dan sekali lagi juga ditegaskan oleh M. Prasetyo bahwa eksekusi mati akan tetap dan harus gencar dilaksanakan.
Kemudian terkait dengan 10 narapidana atau terpidana mati yang batal dieksekusi hari ini.
Jaksa Agung M. Prasetyo menyatakan ia mendapatkan pertimbangan dari Jampidum yang berada di lokasi.
Yang sudah melakukan rapat.
Dengan pihak kepolisian dan juga dari Kementerian Luar Negeri dan akhirnya membatalkan eksekusi untuk.
Atau menunda eksekusi dari 10 narapidana lainnya.
Pertimbangannya adalah pertimbangan yuridis dan non-yuridis.
Tapi Jaksa Agung tidak mau merinci satu persatu dan masih akan menunggu keterangan yang lebih lanjut dari Jampidum terkait beberapa upaya hukum.
Seperti kita ketahui, beberapa di antaranya tengah mengajukan upaya hukum yaitu grasi sekalipun terlambat.
Tapi mungkin itu juga menjadi pertimbangan dari Jaksa Agung.
Dan kemudian Jaksa Agung juga memastikan bahwa semua permintaan terakhir dari keempat terpidana mati juga sudah dipenuhi.
Terkait dengan di mana mereka akan dimakamkan dan bagaimana jenazah mereka ingin diperlakukan.
Jaksa Agung juga menegaskan bahwa keempat terpidana mati atau 10 terpidana mati lainnya masih belum bisa dipastikan kapan akan dieksekusi.
Dan terkait upaya hukum apa yang sedang.
Mereka lakukan saat ini juga masih belum bisa dipastikan secara lebih lanjut.